Sekarang udah zamannya udah zaman modern banget.
Cewek nembak cowok duluan.
Emang sih gue mendukung yang namanya emansipasi wanita.
Tapi gak dalam hal nembak cowok juga, keles.
Malu lah gue.
Bagus dong.
Gue ngerasa ada yang aneh aja.
Karena lo kayaknya dukung banget hubungan gue sama Raya.
Padahal Haikal teman baik lu ngejar-ngejar Raya.
Ya, gue sih cuma ngerasa yakin aja.
Kalau Raya tuh sebenarnya gak suka sama Haikal.
Dia tuh suka sama lo.
Dan kita juga gak bisa ngelawan takdir.
Dan gue juga gak bisa ngemaksain Raya.
Buat jatuh cinta sama Haikal lah.
Salah banget nilai lo.
Gak kenal maka tak sayang.
Sekarang kita udah temenan kan?
Gak ada berantem lagi.
Dan gak ada peperangan lagi antara geng kita.
Ya meskipun agak janggal aja buat gue.
Karena setiap hari kita berantem.
Mudah-mudahan teman-teman kita gak bakalan ribut lagi ya, Mon ya.
Gue sih pengennya kita ngadain touring bareng.
Touring ini sebagai tanda perdamaian warrior sama serigala.
Yaudah, gue cabut dulu deh.
Kalau udah pacaran sama Raya.
Pakai ngajarin gue loh.
Lo lagi sibuk gak, Yan?
Tolong kumpulin anak anak warrior di warung babe.
Kamu kangen gak sama aku?
Aku kangen sama kamu.
Aku selalu di hatimu, sayang.
Kamu mau gak jadi pacarku?
Aku akan datang selalu padamu.
Tunggu aku ya.
Naonan si Irah?
Untung badan saya yang jatuh.
Coba kalau jantung saya jatuh. Halus.
Mati tau gak?
Terus kamu teh ngapain di sini, ha?
Ngeunah-ngeunah teh teleponan.
Gaya teuing lain gawe tuh.
Pan pagawean teh.
Kan boleh dong santai-santai sedikit gitu kayak orang-orang.
Teleponan mesra-mesraan gitu jeung awewe.
Ih, meni geuleuh teuing.
Ira kudu cemburu katanya apa lo gawe.
Kalau nggak cemburu kenapa marah-marah?
Kamu mah ari diomongan teh nya lain mikir.
Dasar palay boy kamu huntu murulu.
Untuk muruluk siga kuda.
Yang bener baik.
Saya teh sudah lama ya.
Baca beberapa kalimat.
Kemudian saya rekam.
Saya mau ngerjain si Ira.
Si Ira itu suka sama saya.
Cuma dia pura-pura aja gak mau suka gitu.
Padahal mah suka banget.
Kan saya sama-sama sendiri.
Nah, ini ada sedikit tulisan.
Nanti Ayu baca ya.
Jangan lupa.
Suaranya yang merdu dan mendesah.
Aku kangen sama kamu.
Lo mau senyum-senyum aja terus?
Jadi gak mau cerita?
Kalau nggak gue tidur nih sekarang.
Jangan-jangan dong, aduh sahabatku tercinta jangan tidur.
Kok lo gitu sih? Dengerin dulu.
Gue balik lagi sama Mondi.
Berarti kalau gitu lo harus traktir gue PJ PJ pajak jadian.
Di Bandung nggak ada pajak-pajak, Bo.
Kalau gitu gue telepon Meli ya.
Gue tuh udah sepakat ya sama Mondi.
Kalau misalkan kita jadian tuh sekarang kita rahasia-rahasiaan.
Ya yang tuh cuma lo sama Boy lah.
Soalnya gue sama Mondi gak mau kok sampai Haikal tahu.
Bisa jadi orang dunia kedua dong.
berarti cuma kita nih yang tau ya
Sekarang udah zamannya udah zaman modern banget.
Cewek nembak cowok duluan.
Gini ya.
emangnya udah zaman muda
emang sih gue mau dukung yang namanya emansipasi wanita
Tapi gak dalam hal nembak cowok juga, keles.
Malu lah gue.
Kan waktu itu si Boy udah jelas-jelas ngomong sama lo.
Kalau misalkan cewek cantik yang bikin dia pindah ke sekolah kita itu cuma lo.
Itu secara nggak langsung.
Dia tuh nembak lo, Re.
Yang ada tuh Boy cuma nunggu jawaban dari lo.
Kan waktu itu lo sendiri yang gak percaya sama dia.
Sedangkan lo nya beranggapan kalau dia tuh cuma PHP-in lo doang kan?
Sekarang gini, Re.
Mau sampai kiamat juga.
Gue gak akan pernah nembak lo lagi kali.
Dia tuh nunggu jawaban dari lo.
Lo sebenarnya belajar ilmu percintaannya dari mana sih?
Mantep banget.
Kayaknya sih gak segampang itu lah, Raya.
Ntar ya gue kumpulin keberanian gue dulu.
Gue tahu nih, Toh.
Pasti kita makan-makan gratis lagi.
Makan mulu otak lu.
Boy minta kita semua kumpul di sini.